Informasi berikutnya, seorang bayi yang baru berumur 3 hari di Nganjuk, Jawa Timur.
Dinyatakan positif COVID-19 setelah tes swab dua kali.
Bayi ini tertular dari ibunya yang sudah positif COVID-19 sebelumnya.
Menurut Kepala Dinas Kesehatan Nganjuk,
Bayi tertular dari ibunya yang sebelumnya positif COVID-19.
Dengan riwayat bepergian dari Surabaya.
Kini bayi dirawat di RSUD Kertosono Nganjuk dan kondisi bayi membaik.
Perawatan bayi tersebut dipisah dari ibunya.
Dari data kumulatif Kabupaten Nganjuk,
Pertanggal 12 Juli 2020 ada 132 orang positif COVID-19. Anak-anak yang kemarin itu umur 3 hari ya, tidak salah ya. Ya, 3 hari. Itu dirawat di mana?